Marah-marah terus. Siapa yang marah-marah?
Ri, lo jangan tegang gitu dong, minum dikit ya.
Udah sini biar gue aja yang pegang sendiri.
Gue bilang biar gue sendiri.
Kok ibu gak dateng-dateng sih?
Bel, kita tuh udah terlalu lama tau gak sih nunggu di sini?
Eh, atau jangan-jangan lu ngebohongin gue ya?
Ya tunggu aja sebentar lagi, napa? Mereka pasti datang.
Gimana gue tahu apa untungnya buat lo?
Tapi yang jelas, lu tuh ngebohongin orang bukan cuma kali ini aja.
Tapi udah sering, tau nggak?
Udah, gue capek nunggu. Gue cabut sekarang.
Loh, emang dia di sini juga, Tan?
Lia, Lia, Lia, Lia. Tunggu dulu dong. Gue mau minta maaf. Minta maaf kenapa? Emang kamu buat kesalahan sama
Cuman lain kali kalau misal kamu jalan sama Belinda ya bilang lah.
Nggak usah pakai sok bohong orang nyumbang segala. Iya.
Ya sebenarnya sih aku juga mau minta maaf soal itu.
Ya emang sih aku salah, makanya aku minta maaf ke kamu.
Cuman kalau aku jalan sama Belinda sih itu ada alasan lain, Li.
Emang masalah apa?
Ya emang bukan urusanku sih, tapi kan kalau misalnya kamu mau cerita ya aku mau denger.
Lagi pula kan bukannya kamu pernah bilang kalau kamu tuh gak suka banget sama Belinda.
Ya alasannya tuh.
Ya pokoknya gitu deh. Susah dijelasin ya.
Ya.
Aku juga nggak mungkin jelasin ke kamu.
Masalah kamu sama Belinda ya? Pasti urusan pribadi kalian berdua kan?
Taulah. Ya pokoknya ini urusan pribadi.
Pribadi aku dan aku nggak bisa kasih tau ke kamu.
Ya udah kalau nggak mau ngasih tahu juga nggak apa-apa.
Ya udah, terus.
Sekarang tujuan kamu ngejar aku apaan?
Nggak ada tujuannya kan?
Kamu kata tadi bilang mau minta maaf, sekarang sikap kamu kayak gini.
Udah, nggak penting tau nggak, aku juga nggak butuh.
Ampun, Kong. Kong, Kong.
Ngajar.

Nggak tahu apa? Kok.
Fakta ini.
Eh, siapa lu?
Ikut campur urusan gue.
Bapak jangan salahin Aksan karena saya yang salah.
Saya yang nyuruh dia untuk nyerahin koran.
Saya cucu keluarga Raharjo.
Sepertinya koran itu penting banget buat Bapak.
Apa hubungannya Bapak dengan koran itu?
Kenapa sampai sekarang Bapak masih menyimpan koran itu?
Kan gue udah bilang.

Lama kebangetan juga ya.
Kenapa sih? Tapi aku lagi kesel aja sama dia, Lang. Adrian tuh udah bohong.
Sama aku. Dia bilang.

Sebenarnya ada apaan sih, Kong?
Kenapa Aksan nggak boleh ada hubungan sama keluarga Raharjo?
Jangan-jangan kamu tahu ya?
Di mana cucu Ajeng Raharjo berada, ya kan?
Pakai nanya, sekali lagi tanya.
Sekali lagi tanya.
Emang kau tahu ya?
jangan lagi tanya
Li, li, li.
Lu kenapa sih marah-marah terus?
Siapa yang marah-marah?
ada apa li
Li? Li? Gak apa-apa. Gak apa-apa. Ya ampun, Li, kamu tuh
Kena musibah kayak gini.
lihat di sini
Kak, Kak Lia kenapa? Kak Lia kenapa? Kak, kan, Kak? Udah gak apa-apa. Maafin ya.
Nanti kakak beliin makanan lagi yang banyak ya.
Li, malam ini kamu pergi sama aku ya.
Ya kita pergi aja ke mana kayak gitu, yang penting.
Pokoknya kita itu bisa ngelupain kejadian yang semalam ya.
Kalau sore ini sih ya aku nggak janji, soalnya kan aku harus.
Kamu batalin dulu semua acara kamu malam ini atau sore ini deh atau siang ini.
Semuanya kamu batalin dulu ya.
Yang penting aku bisa pergi dulu sama kamu ya.
Kamu pindah kursi ini ke sebelah sana, ya.
Sampai jumpa.